Ketua Tim Kampanye Nasional Prabowo Gibran, Rosan Roeslani, menemui Menteri Sekretaris
Negara Pratikno, Rosan menegaskan tidak ada pembahasan soal politik. Rosan menampik
Pertemuannya dengan Pratikno membahas isu politik maupun pembentukan kabinet pemerintahan.
Prabowo Gibran. Rosan yang juga mantan Duta Besar Indonesia untuk Amerika Serikat ini.
Menyatakan ia hanya melapor soal perayaan hubungan kerjasama Amerika Indonesia ke-75 tahun. Aduh, mohon maaf, saya ngelaporin itu aja.
Ya. Pak, soal badan. Karena Dubes Amerika itu masih belum ada dan saya masih dihubungin oleh kedutaan Amerika.
Dalam rangka perayaan 75 tahun dari Indonesia Amerika yang jatuh tahun ini. Nggak ngomong.
Soal politik, Pak? Enggak lah, ngomong gitu aja. Kenapa? Enggak ngomong transisi, Kak. Enggak ke
Soal kabinet juga enggak, Pak? Enggak, sama sekali enggak. Gitu, ya. Pak, soal posisi yang Presiden Jokowi akan di dalam kabinet. Terima kasih, Mas.
Mendatang tuh gimana jadinya? Aduh, mohon maaf, saya ngelaporin itu aja kok. Ya.